Bunda. Aku melakukan semua itu di luar dugaanku, Bunda.
Asal Bunda tahu.
Bagaimana hancurnya hatiku.
Di saat Bunda meninggal, Bunda.
Rasanya aku tidak ingin hidup.
Jika tidak ada di sisi Bunda.
Maafkan aku, Bunda.
Maafkan aku, Bunda.
Kenapa Bunda meninggalkanku?
Bunda, aku mohon Bunda.
Dalam sisa hidupku.
Aku berjanji untuk mendapatkan.
Aku harus segera untuk membawa.
Untuk mencari tabik sakti.
Agar menyembuhkan matanya.
Aku ingin bicara dengan dirimu.
Mohon maaf sebelumnya, Nimas.
Ada masalah apa?
Sehingga kau membawaku ke kamarmu.
Cepat katakan kepada diriku.
Kamu adalah si penopeng.
Penopeng siap.

Tidak perlu berpura-pura seperti itu, Prahasini.
Aku sudah memiliki banyak bukti yang jelas.
aku sudah memiliki banyak bukti yang jelas
Katakan kepadaku.
Apakah topeng ini milik dirimu?
Aku
Aku
Maafkan aku, Nimas.
Aku tidak bisa menyelamatkan nyawamu.
Aku membawamu ke tempat ini untuk menyelamatkanmu dari incaran orang-orang yang mengincar kematianmu.
Tapi takdir berkata lain.
Aku telah gagal menyelamatkanmu, Nimas.
Sekarang beristirahatlah dengan tenang.
Siapa yang bersama dengan Kian Santang?
Terpenting kamu ingin tahu bersama siapa Kian Santang.
Karena kamu pasti bisa mengalahkannya.
Yang penting kamu sudah tahu di mana kini Kian Santang berada.
Habisin dia, Yudhakara.
Aku mohon pamit. Belum.
Aku harus pergi dari sini.
Tenanglah, Gagak Lumayung.
Aku pasti akan menolongmu.
Sepertinya ada yang mengikutiku dari belakang.
Beraninya kau membokongku.
Kau tidak perlu tahu siapa diriku.
Serahkan Kian Santang kepadaku.
Jangan berlagak bodoh.
Yang kau panggul itu adalah Kian Santang.
Serahkanlah dia kepadaku.
Maka kau akan kubebaskan.
Mendapatkan topeng itu? Nimas, aku sungguh tidak mengerti. Apa
Maksudmu? Cepat katakan. Topeng ini milikmu, bukan?
Prahasini. Aku menemukannya di kamar. Selama ini, aku